Kondisi pandemi COVID-19 mengancam keberadaan warteg yang berjualan di ibu kota.
Ketua Koperasi Warteg Nusantara Kowantara Mukroni mengatakan.
Penerapan PSBB dan rendahnya daya beli masyarakat.
Jika dibandingkan dengan masa sebelum pandemi.
Terus terang kalau sudah ada penurunan omset dan ada kerugian.
Tentunya kan orang akan berpikir tidak mungkin untuk meneruskan usahanya.
Kalau dalam kondisi rugi terus itu kan.
Dan inilah yang menyebabkan kenapa warteg-warteg terpengaruh pandemik ini.
Banyak batu yang gulung tikar.
Hal tersebut diakui Darmo, salah satu penjual warteg di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Menurutnya, tak sedikit rekan-rekannya memilih untuk menutup usaha.
Dan pulang ke kampung halaman akibat merosotnya omset.
Dan tak mampu menutupi biaya operasional.
Menurut Darmo, sebelum pandemi,
Ia mampu mendapat omset rata-rata 2 juta rupiah dalam sehari.
Namun sejak penerapan PSBB,
Omsetnya hanya berkisar 300 hingga 500 ribu rupiah perharinya.
Warteg juga mudah dijumpai karena biasanya letaknya tak jauh dari permukiman.
Karena jujur ya, saya emang nggak mau pandemi maupun pandemi di saat ini.
Emang favorit makan di warteg.
Karena di samping rasa juga nggak jauh sama beda masakan di rumah lah ibaratnya.
Aja. Ya, karena masakannya enak dan murah untuk menjangkau rumah tangga ya lumayan gitu.
Menurut data Kowantara, terdapat lebih dari 2.000 warteg yang beroperasi di ibu kota.
Dari jumlah tersebut, lebih dari separuhnya telah memilih untuk pulang ke kampung halaman.
Akibat pandemi COVID-19. Rio Abadi.